Kematian Muhammad Abdullah, warga Denpasar, Bali,
Yang meninggal dunia pasca divaksin dengan produk AstraZeneca.
Hingga Rabu kemarin masih menyisakan misteri.
Dinas Kesehatan Kota Denpasar menegaskan,
Abdullah dinyatakan sudah lolos screening sesuai prosedur.
Mulai dari pengecekan tensi, denyut jantung,
Hingga pemeriksaan penyakit lainnya.
Namun pria 43 tahun itu disebut tidak pernah menghubungi nomor telepon petugas.
Bila mengalami gejala kejadian ikutan pasca imunisasi, KIPI.
Setelah divaksin kan dapat kartu.
Di sana ada kontak person siapa yang harus dihubungi.
Itu kalau dihubungi harus ditindaklanjuti.
Nah, untuk kasus
Kasus ini memang yang bersangkutan tidak ada menelpon petugas.
Muhammad Abdullah ditemukan meninggal dunia di kamar kosnya pada Senin 24 Mei lalu.
2 hari sebelumnya.
Ia menjalani vaksinasi di Desa Daupuri Kelot dan Pasar.
Saat ini petugas masih menunggu hasil penelusuran Komnas KIPI.
Apakah kematian yang bersangkutan terkait atau tidak dengan vaksin AstraZeneca.
Sebelumnya pada 6 Mei lalu,
Trio Fauki Firdaus, 22 tahun, warga Jalan Buaran 3, Duren Sawit, Jakarta Timur.
Juga dilaporkan meninggal dunia setelah mendapat suntik vaksin AstraZeneca.
Di Gelora Bung Karno, Jakarta.
Usai divaksin, Trio sempat mengalami sakit kepala dan demam tinggi.
Ia juga sempat tak sadarkan diri hingga akhirnya dinyatakan meninggal dunia.
Pada keesokan harinya oleh dokter di rumah sakit.
Pihak keluarga menyebut.
Almarhum yang mengikuti program vaksinasi dari perusahaan tempatnya bekerja.
Tidak memiliki riwayat penyakit berat dan tidak pernah terpapar COVID-19.
Trio akhirnya menjalani otopsi pada Senin lalu.
Dua kasus warga yang meninggal dunia pasca disuntik vaksin AstraZeneca.
Membuat masyarakat bertanya-tanya mengenai keamanan vaksin asal Inggris.
Yang diproduksi Universitas Oxford itu.
Dilansir dari cnnindonesia.
Kepala Bidang Penanganan Kesehatan Satgas COVID-19, Alexander Kaginting menyebut,
Salah satu pertimbangan pemerintah menggunakan vaksin AstraZeneca.
Adalah karena vaksin ini memiliki sifat superior.
Berdasarkan hasil temuan Lembaga Kesehatan Inggris PHE pada 22 Mei lalu.
Dalam rentang penelitian April hingga Mei 2020.
PHE menyebut vaksin AstraZeneca efektif mengurangi gejala kesakitan dari varian COVID B1.
Dan varian B1617 asal India.
Meski begitu, Alexander Ginting juga tidak membantah.
Adanya dugaan efek samping pembekuan darah.
Komnas KIPI mencatat ada 16 laporan serius dan 889 laporan non-serius.
Dalam program vaksinasi AstraZeneca di Indonesia.
Tim Liputan, CNN Indonesia.